Kita lihat selanjutnya, mobil ditabrak kereta, 4 tewas.
Di Pasuruan, Jawa Timur, sebuah minibus dihantam kereta api.
Saat melintasi perlintasan kereta api tanpa palang pintu.
Empat orang tewas akibat kecelakaan ini.
Orang tewas dalam kecelakaan di pelintasan kereta api tanpa palang pintu.
Di Pasuruan, Jawa Timur, Selasa pagi.
Sebuah mobil jenis minibus berisi 7 penumpang.
Tertabrak kereta api Pandalungan di Desa Pateguran, Kecamatan Rejoso.
Salah seorang saksi mata melihat sukarelawan palang pintu.
Sudah memberikan peringatan untuk menghentikan kendaraan.
Namun, sopir minibus diduga tidak mendengar aba-aba.
Dirlantas Polda Jawa Timur kemudian melakukan olah TKP.
Untuk mencari penyebab pasti kecelakaan.
Dari arah selatan mau ke utara, melintasi rel kereta yang kebetulan.
Pada jam itu ke KA Pedalungan dari Gambir menuju Jember.
Melintas sehingga terjadi laka di situ.
Ini masih kita dalami karena memang perlintasan tersebut saat ini.
Sudah terpasang palang pintu namun belum beroperasi.
Jadi sementara masih dimanualkan. Tiga.
Penumpang tewas di lokasi kejadian, sementara satu orang lainnya meninggal dunia.
Saat menjalani perawatan di rumah sakit.
Tiga orang lainnya di dalam mobil, termasuk sopir, masih dirawat di rumah sakit.